Tadi gue dapet musibah.
Ada orang yang nyegat mobil gue di jalan.
Hah? Apa? Terus lu gak apa-apa, Lan?
Iya, baguslah ada Samuel di sana.
Iya. Samuel baik ya?
Kayak lo, janji aja gak ditepatin.
Ngapain lo?
Gue takut banget, Sam.
Mereka gak nyakitin lo kan?
Enggak. Untung ada kalian semua, makasih banget ya.
Santai aja, Lan.
Gue jadi bingung mau ngebalas kalian pakai apa.
Gimana kalau balasnya dengan jalan sama gue ntar sore?
Cocok banget tuh.
Adil lah, adil.
Boleh lah itu mah.
Kalau ada Roman di sini.
Pasti dia ikutan sependapat sama yang lainnya.
Ya udah, nanti sore gue jemput ya. Iya.
gue duluan ya
Lu berdua gimana sih? Kenapa jadi
Tadi gue sakit perut.
Pakai acara sakit perut lu segala.
Jadi keduluan lo kan sama si Sam.
Berarti ini bukan salah kita berdua, cuy.
Ini sih derita lo ya, ini salah lo.
Gue udah bantu.
Lo, bro.
Gue yang capek-capek bikin skenario.
Kenapa malah si Sam sih yang dapat kesempatan?
Udah lah, mendingan lu beliin gue obat.
Tadi itu gue jadi nelfon bokap gak ya?

Tadi gue gak nelfon bokap.

Gak ada sinyal nih.
Aduh, kok bisa sih?
Aduh, malu gue.
Manjat deh.
Alhamdulillah ada sinyal.
Lindungilah Wulandari.
Semoga dia gak kenapa-napa.

Roman. Aduh.

aduh roman gua gua anget gak ya
Gue cuma mau tanya.
Nomor ini tadi telpon ke nomor gue ya?
Ternyata dia gak punya nomor gue.
Bisa meledak kepalanya kalau dia sampai tahu gue diem diem nyimpen nomornya.
Menurut lo siapa?
Ya kalau dari suaranya sih.
Eh, lu kenapa nelpon gue,
Hah? Cuma mau ngajak berantem?
Eh, lo pikir gue gak ada kerjaan apa?
Nelfon lo cuma ngajak berantem doang.

Tadi gue dapet musibah.
Ada orang yang nyegat.
Nyegat mobil gue di jalan.
Terus lu gak apa-apa, Lan?
Iya, baguslah ada Samuel di sana ya.
Iya, Samuel baik ya.
Gak kayak lo, janji aja gak ditepatin.
Iya, gue emang orangnya begitu. Nggak bisa pegang janji, kenapa?
Masalah buat lo?
Ya iyalah masalah buat gue.
Lo gak pernah diajarin apa? Yang namanya janji itu.
Adalah utang dan utang itu harus dibayar.
Makanya gue tuh sebel banget sama orang kayak lo.
Gue orangnya nggak bisa pegang janji. Puas lo.
Lo gak pernah diajarin apa? Yang namanya janji itu.
Adalah utang dan utang itu harus dibayar.

Makanya gue tuh sebel banget sama orang kayak lo.
Gue orangnya nggak bisa pegang janji. Puas lo.
Kok lo bentak gue?
Lo tuh gak tau diri ya?
Kalau orang salah tuh harusnya minta maaf.
Bukan malah ngebentak.
Lo gak sadar apa lo salah?
Yaudah gue tutup nih.
Ya udah tutup aja.
Gue yang salah.
Hibur gue kek.
Gue akan jauh.
Gak ada di samping lo.
Gue hibur pakai puisi boleh?
Biarpun jarak membentang.
Kubiarkan kata-kata berkelana.
Menembus hati yang jauh.
Menghapus semua air mata yang jatuh.
Kok lo malah makin nangis sih?
Gue udah gak nangis lagi.
Udah deh ya.
Gue mau siap-siap.
Lo mau ke mana?